Jadi tolong ya, tolong kamu jangan banyak bercanda.
Aduh, Om, masa aku bercanda sih untuk urusan kayak gini?
Aku beneran disekap sama mama aku.
Loh, itu kan urusan kamu sama mama kamu.
Om ngapain juga ikut campur, nggak penting, tahu nggak?
Tapi Om, bukan aku doang yang disekap.
Loh, Raja nggak ada?
Mana semua orang?
Biasanya juga Clara yang biasanya ngintilin Raja juga nggak ada.
Ini jangan-jangan dikabur lagi.
Kenapa kalian mengacak-ngacak tempat tidur pasien?
Maaf Pak, Bu, saya juga kurang tahu.
Ya seharusnya lo tahu dong.
Lo suster, lo yang jagain dia, ya.
Ada apa ini?
Kok rame-rame di sini?
Enggak, enggak. Harusnya Raja udah ada di sini.
Kenapa dia belum balik ya?
Tadi gue ketemu sama.
Raja di depan dan dia dibawa sama suster.
Bilangnya mau diambil darah di lab.
Dan gue saat itu langsung beli bubur.
Dan sekarang kenapa ini Raja nggak ada, Suster?
Saya juga kurang tahu, Mbak.
Kamu tuh aku lagi mikir gimana cara.

Ikut gue, yuk. Lu naik ke punggung gue, ya. Naik ke punggung kamu? Ngapain? Lu mau bebas gak? Ya mau.
Sendirian di sini. Gue tunggu di sini.
Mona sekarang secepatnya, yuk. Ya. Ya, udah jangan banyak ngomong apa? Yuk, ayo, ayo. Ready, cepet ya. Cari bantuan.

Aduh, hampir.
Aja ketahuan.
naik ke punggung kamu ngapain
Copot temenan.
Sama Dewa.
Aku sport jantung.

gue tunggu di sini

gue harus ketemu mona sekarang cepetnya yuk

lagi lagi luk beau dia
wuh tinggi juga ya

Dari gebetan.
Gue, Bang. Emang punya.
Nah. Ah. Kangen.

Minjem dulu. Robet ah.
Kayaknya punya handphone tuh.

Siti lagi sibuk.
Kamu aja.
Jadi tolong ya.
Tolong kamu jangan banyak bercanda.
Aduh, Om, masa aku bercanda sih untuk urusan kayak gini?
Aku beneran disekap sama mama aku.
Loh, itu kan urusan kamu sama mama kamu.
Om ngapain juga ikut campur, nggak penting, tahu nggak?
Tapi Om, bukan aku doang yang disekap.
Tolong kamu kasih tahu di mana posisinya.
Om segera ke sana.
Anak Om jangan sampai terjadi apa-apa.
Om akan segera bebasin kalian.
Om cepetan ya.
Ngapain juga si Andis pakai nyekap tadi segala?
Pakaian aku dibawa-bawa lagi.
Tapi ini nggak bisa dibiarin.
Mau nggak mau aku juga harus bebasin si Lady.
Aku nggak mau.
Kalau sampai si Andis tahu.
Aku punya hubungan sama si Lady.
Mana dia? Nggak ada gitu.
Lagi mikir dong.
Suster yang tadi bawa Raja itu mirip Mona loh.
Ini lucu banget buat gue.
Lo tahu postur bentuk badannya Mona.
Masa lo gak bisa bedain?
Ya lo jangan salahin gue dong.
Sekarang kalau misalnya emang harus ada yang disalahin.
Coba kalau misalnya lo dari kemarin-kemarin.
Ini semua gak akan terjadi.
Stop, gue gak mau bahas itu.
Mending sekarang yang harus kita pikir, mereka berdua ini pasti belum jauh dari sini.
Ya sekarang lo pikir aja Raja baru operasi.
Raja habis operasi.
Ya lo juga habis operasi.
Dan kenapa sekarang lo kelihatannya biasa aja?
Mendingan lo diem deh, gak usah kepo ya.
Sabar ya sayang, gak akan lama lagi kita akan sampai.
Dan kita bisa pergi dari sini.
Bunda sama ayah kamu mana sih, kok lama banget?
Atau jangan-jangan Putri ketahuan.

Alhamdulillah kalian datang.
Ayo cepat, kita harus bawa pergi Raja dari sini, Putri.
Tolong bantu menantu saya masuk ke dalam.
Sayang, kamu baik-baik aja kan?
Sepertinya kondisi Bapak semakin parah, Bu.
Ya ampun, Ma, kayak aku harus bawa Raja ke rumah sakit.
Kayak kondisi Raja drop deh.
Jangan, jangan Putri, kita harus pergi dari sini.
Tapi Maharaja harus diperiksa.

Tapi kalau Diego menangkap kamu, dia akan membawa anak dan suami kamu.
Kita harus pergi cepat dari sini dan cari rumah sakit terdekat untuk periksakan Raja.
Kursi rodanya sekalian, Pak.
Oh, nggak usah, Bu. Di dalam sudah ada.